Dan mantan striker tim nasional Swedia, Zlatan Ibrahimovic, mengajak ex-kapten timnas Inggris David Beckham bertaruh.
Keduanya bertaruh hasil laga Swedia versus Inggris pada babak perempat final Piala Dunia 2018.
Dalam akun Instagram pribadinya, Ibrahimovic berjanji mengajak makan malam Beckham di mana pun.
Dengan syarat Inggris berhasil menyingkirkan Swedia.
Mengetahui ajakan bertaruh Ibrahimovic, Beckham pun antusias.
Mantan bintang Manchester United itu menerima tantangan pemain berjuluk Ibra Kadabra tersebut.
Beckham berseloroh jika Inggris menang, Ibra harus datang menonton pertandingan Inggris di Wembley.
Dengan mengenakan kaos Inggris serta menikmati ikan dan kentang goreng.
Dengan hasil pertandingan yang dimenangkan oleh Inggris 2-0.
Kini para pecinta sepak bola di dunia tinggal menunggu Ibra memenuhi janjinya datang ke Wembley.
Dan mengenakan jersey Tiga Singa.